Petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta terus berupaya melakukan sosialisasi perluasan ganjil genap.
Mereka membagikan selebaran ke sejumlah pengendara mobil di Jalan Ahmad Yani, Rawamangun, Jakarta Timur, Senin siang.
Satu persatu, kendaraan roda 4 berplat ganjil yang melintas di ruas Jalan Ahmad Yani, Rawamangun, Jakarta Timur, Senin siang.
Diberhentikan petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Pengendara yang diberhentikan langsung diberikan selebaran berupa sosialisasi perluasan ganjil genap.
Yang dimulai dari ruas Jalan MT Haryono sampai ke Jalan DI Panjaitan hingga Jalan Ahmad Yani.
Selain memberikan selembaran, petugas juga memberikan sosialisasi secara lisan kepada pengendara berplat ganjil.
Dalam uji coba perluasan ganjil genap ini, pengendara berplat ganjil dilarang melintas pada tanggal genap.
Pengendara pun harus menyesuaikan tanggal yang ada.
Sejumlah
Pengendara berplat ganjil mengaku belum mengetahui adanya perluasan ganjil genap di tiga ruas jalan di wilayah Jakarta Timur.
Ketidaktahuan membuat para pengendara berplat ganjil masih melintas di ruas jalan ini.
Meski uji coba perluasan ganjil genap tengah diberlakukan.
Ya nggak apa-apa sih sebenarnya kalau ganjil genap ini, biar orang yang tadinya mau pergi daerah sini biar mengurangi kemacetan juga. 401 ganjil ya? Ganjil.
Hari ini kan harusnya genap ya Pak ya?
Gimana Pak tanggapannya, Pak? Ya.
Karena belum tahu.
Oh, belum tahu.
Baru tahu.
Hari ini aja.
di mana pak udah tahu belum
Sebetulnya sih udah tahu, cuman kan saya kan dari selatan nih, saya tahunya tuh cuman dari arah dari Pondok Indah, Pancoran.
Sementara itu, Wakil Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta, Sigit Wijatmoko,
Mengatakan pihaknya akan terus melakukan sosialisasi selama satu pekan ke depan.
Lebih lanjut, dirinya mengatakan akan melakukan evaluasi pada pekan depan.
Terkait perluasan ganjil genap ini.
Artinya kan pelanggaran dalam bentuk sanksi tilang baru dilaksanakan pertanggal 1 Agustus 2000.
Nah, namun kalau yang melanggar bisa dialihkan atau dikeluarkan dari ruas jalan yang diterapkan.
Pihaknya pun berharap agar adanya kesadaran bagi masyarakat untuk mentaati peraturan perluasan ganjil genap.
Yang akan diterapkan mulai 1 Agustus 2021.
f rizal jakarta
sampai jumpa di video selanjutnya
Efrizal,

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Penerapan ganjil genap diharapkan dapat mendorong warga Jabodetabek untuk beralih menggunakan kendaraan umum.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta adalah dengan mengoperasikan bus pengumpan atau feeder bus.
Sebanyak 204 bus dioperasikan sebagai bus pengumpan.
PT Transjakarta juga mengoperasikan 76 bus tambahan untuk memaksimalkan waktu tempuh dan kapasitas penumpang.
Dishub juga menyediakan 57 unit bus yang khusus membawa penumpang dari sejumlah hotel.
Dan mal menuju ke lokasi pertandingan.
Asian Games diharapkan dapat menjadi momen tepat untuk mendidik warga Jabodetabek agar mau menggunakan kendaraan umum.
Kita juga menyiapkan 45 feeder yang berhubungan atau terintegrasi dengan BRT, dengan busway, ya.
dishub juga menyediakan empat puluh tujuh unit bus yang terintegrasi dengan busway
Via Kuningan, Summarecon Bekasi Tosari. Nah, ini semua kita gratiskan. Nah, jadi ada sekitar 45 trayek. Ya, masing-masing trayek kita siapkan 10 bus ya untuk tahap awal.
Sementara itu, perluasan ganjil genap di beberapa jalan protokol di ibu kota untuk Asian Games 2018.
Menuai reaksi beragam oleh warga dan pengendara mobil pribadi.
Jalan R.A. Kartini, Jalan Metro Pondok Indah, Jalan Iskandar Muda, Kebayoran Lama merupakan rute perluasan ganjil genap oleh Dishub DKI Jakarta.
Pemberlakuan kebijakan ini mendapat reaksi dari pengendara mobil yang melintas di Simpang Kartini mengarah ke Jalan Metro Pondok Indah.
Kalau pendapatnya sih terus terang yang mengganggu sih.
Karena kan saya biasanya lewat di sini nih, kantornya pun di Pondok Indah sini, ya agak terganggu lah.
Kurang efektif, Pak.
Kurang sih menurut saya.
Kalau Bapak gimana sosialisasinya?
Sosialisasi sih cukup, cuman ya penerapannya aja yang saya kurang setuju sih.
Ya gimana aturan pemerintah, bagus juga untuk mendukung SEA Games.
Sosialisasinya bagaimana menurut
Menurut saya cukup lewat.
Lewat radio banyak.
Spanduk nggak tahu.
Ini baru pertama kali ya dilewat sini, jadi kayaknya belum terlalu ngefek sih ya.
Masih biasa.
Gimana menurut Ibu?
Perlu sih, perlu banget.
Aduh, saya sih ikut aja ya, tapi agak sedikit kesulitan sih menurut saya gitu loh.
Apalagi memang keterbatasan kendaraan ya.
Sosialisasi gimana? Cukup nggak?
Aduh, ya mungkin cukup lah.
Dinas Perhubungan Kecamatan Kebayoran Lama mengatakan.
Pihaknya sudah melakukan sosialisasi sebelum pemberlakuan ganjil genap.
Sejak pukul 6 pagi hingga 9 malam diberlakukan.
Untuk kegiatan sosialisasi uji coba pembatasan lalu lintas ganjil genap.
Dalam rangka Asian Games 2018 di koridor Ciputat Raya Kebayoran Baru.
Tentunya sebelum pelaksanaan ini sudah ada pamflet pemberitahuan ke warga.
Bahwa di koridor ini akan diberlakukan pembatasan lalu lintas ganjil genap.
Kemudian pagi ini hari pertama kita melaksanakan sosialisasi itu dimulai tadi.
Apel pagi dengan anggota didorong lanjut ke plottingan masing-masing yang sudah ditentukan, yaitu ada 7 titik di sini dari mulai simpang.
Simpang Kartini, Bundaran Pondok Indah, Simpang Pondok Indah Mall, lanjut ke Simpang Simpruk, Simpang Bungur, dan terakhir Simpang Kebayoran Baru. Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan beberapa waktu lalu mengatakan.
Masih diberlakukan sosialisasi sekaligus fase pembelajaran kepada masyarakat.
Tapi, mulai 1 Agustus 2018, tindakan tegas sudah diberlakukan bagi yang melanggar peraturan.
Arman Helmi, Jakarta.